Sejumlah ambulans mendatangi lokasi bencana.
Petugas Palang Merah Indonesia langsung melakukan evakuasi dan penyelamatan para korban.
Banjir bandang yang terjadi mengakibatkan sejumlah korban tewas dan luka-luka.
Aksi penyelamatan korban bencana ini adalah simulasi yang digelar usai apel. Kapasitas bahkan pernah.
Kesiapsiagaan bencana dampak Lanina tahun 2020.
Di Taman Kota Waduk Pluit, Jakarta pada Minggu pagi.
Kita gelar pasukan untuk mengecek kesiapan PMI sendiri.
Sampai sejauh mana mengatasi hal-hal yang terburuk.
Ini nanti kita bergabung dengan unsur-unsur dari pemerintah daerah.
Dalam rangka penanganan bencana tersebut.
Oleh karena itu kita gelar pasukan ini.
Alhamdulillah, diperkirakan sekitar 600 pasukan bersama dengan peralatan.
Perlengkapan-perlengkapan yang memang diperlukan untuk penanganan bencana.
Guna menghadapi ancaman bencana akibat La Nina,
PMI se-DKI Jakarta telah menyiapkan armada dan sarana pendukung keselamatan.
Di antaranya 18 unit ambulans, 17 unit perahu, 25 unit kendaraan pick-up,
Mobil jenazah, 12 unit sepeda motor, dan 15 unit bentor.
Kami selalu garis bawahi KPI nomor 1 adalah semua warga selamat.
Tidak ada yang meninggal karena terdampak akibat banjir.
Kemudian yang kedua, ketika curah hujan melampaui kapasitas.
Maka semua bekerja untuk melakukan evakuasi, menyelamatkan semua warga.
Karena itulah ada tenda-tenda untuk warga.
Kemudian yang ketiga adalah terkait dengan pengeringannya.
Pompa-pompa disiapkan untuk sebuah kawasan yang tergenang.
Untuk bisa ditarik, dikeringkan.
Dengan target operasi 6 jam sesudah hujan berhenti.
Atau 6 jam sesudah sungai surut.
Dikutip dari laman BMKG,
Lanina merupakan fenomena suhu muka laut di Samudra Pasifik yang mengalami pendinginan.
Lanina terjadi bila angin menghembus air hangat permukaan laut.
Dari Amerika Selatan ke arah barat menuju Indonesia.
Sehingga air dingin naik ke permukaan.
Proses penghangatan perairan Indonesia mendorong pembentukan awan berlebih.
Yang dapat meningkatkan curah hujan.
dan juga menurut kami

Tingginya curah hujan berpotensi mengakibatkan sejumlah wilayah di DKI Jakarta tergenang air.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan berharap.
Kolaborasi PMI bersama instansi lain siap menanggulangi dampak La Nina di ibu kota.
Gubernur Provinsi DKI Jakarta Anies Baswedan menegaskan ada tiga kunci utama.
Untuk menghadapi ancaman bencana yang diakibatkan oleh La Nina.
Yang pertama adalah siaga.
Artinya relawan dan unsur lainnya sudah siap untuk melakukan penyelamatan.
Yang kedua adalah tanggap, cepat tanggap untuk segera melakukan distribusi bantuan.
Dan penyelamatan di lokasi bencana.
Yang ketiga adalah Galang.
Di mana bukan hanya relawan saja, bukan hanya PMI dan yang lainnya.
Tapi masyarakat juga turut bekerja sama bergotong royong.
Melakukan penanggulangan bencana di lokasi bencana.
Ini artinya sudah menjadi tugas kita sebagai masyarakat di ibu kota pada khususnya.
Untuk bersama-sama siap siaga menghadapi ancaman bencana.
Yang diakibatkan oleh La Nina.
Anies juga menyatakan ada tiga kawasan atau front di Jakarta yang harus diwaspadai.
Saat terjadi hujan lebat.
Di antaranya kawasan pesisir di utara Jakarta, tengah kota, dan dataran tinggi di selatan Jakarta.
Intensitas hujan yang tinggi berpotensi menyebabkan ibu kota tergenang air.
Mengingat daya tampung drainase dalam kota hanya mampu menahan curah hujan berkisar 100 mm per hari.
Sementara 13 sungai yang mengalir di DKI Jakarta
Hanya dapat menampung 2.300 meter.

Victor Pangaribuan, Aryo Asmoro, Jakarta.